Kejuaraan binaraga kali ini berbeda dengan kejuaraan binaraga biasanya.
Di mana peserta yang dilibatkan merupakan pekerja pabrik genteng.
Atau biasa disebut dengan jebor yang ada di Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat.
Kegiatan ini dilaksanakan di Jatiwangi Arts Factory atau JAF, Selasa malam.
Kegiatan ini merupakan salah satu upaya dari para pengusaha jebor.
Dalam mempertahankan pabrik genteng yang kurang lebih puluhan tahun lalu telah ada.
Selain itu, kegiatan ini juga sebagai perayaan HUT RI.
Para peserta yang mengikuti kejuaraan binaraga ini telah diseleksi.
Dari puluhan pabrik jebor yang ada di Jatiwangi.
Dalam masa pandemi, jadi kami batasi di perayaannya itu cuma.
Jadi seleksinya sebenarnya sudah dari minggu kemarin.
Ini adalah 20 peserta terbaik.
Salah seorang peserta mengaku sudah mengikuti kegiatan ini sebanyak 6 kali.
Motivasinya apa sih, Kang?
Motivasinya untuk memajukan Jebor Kenteng Jatiwangi.
Agar tidak punah gitu.
Kan sekarang banyak itu, banyak genteng-genteng yang.
Baru untuk memeriahkan HUT RI juga 17 Agustus.
Setidaknya sebanyak 40 jebor yang ada di wilayah Jatiwangi.
Menurunkan pekerjanya untuk mengikuti kontes ngotot.
Atau binaraga antar jebor ini.
Ke depannya kegiatan ini diharapkan dapat terus dipertahankan.
Dan juga dapat melestarikan genteng yang terbuat dari tanah liat.
Yanuar Aditya, Majalengka, Jawa Barat.